Gila! Bang Paul, Bang Paul sadar ya, Bang. Bang, Bang sadar, Bang. Ngapain kamu di sini? Kamu siapa? Ha? Saya nggak kenal kamu. Ah! Saya Omas, Bang. Masa nggak kenal sih? Saya Omas. Setan! Kamu hantu! Ah! Ah! Oh my gosh, nya.
Begini gawat. Gawat, gawat, gawat. Gawat mulu hidup lo.
Aduh, si Paul tuh makin parah sekarang, tau gak?
Lama-lama nyawa aku juga nih yang bisa terancam kalau kayak gini caranya.
Terus mau lo apa?
Ya kasih obat yang dosisnya lebih tinggi daripada kemarin.
Saya tuh udah gak tahan tau gak hidup sama orang sinting kayak dia.
Saya pengen si Paul tuh cepet mampus aja sekalian.
Dan saya mau semua harta-harta dia itu jatuh ke tangan saya, Adi.
Lu sabar dulu, lu tenang ya.
Kalau kita ngelakuin itu sekarang, polisi bakal curiga, bakal masuk penjara loh.
Udah gini aja. Besok gue kasih dosis yang lebih tinggi lagi.
Tapi itu dosis terakhir buat dia tuh, ya.
Oh, thank you, Adi.
Aduh, jidat gue aduh, perih.
Cenut lagi nih.
Aduh, Nya, jangan dipegang-pegang terus.
Dasar bocah, nggak tahu rasa sakit, nggak ngerasain.
Ra, gue makin takut aja, Ra, sama babe lu.
Tapi kesian, terus gimana nih?
Daddy pasti sembuh kok.
Sekarang tuh kita harus doain Daddy.
Biar dia cepet banget sembuhnya.
Tapi kesian dia.
Aduh, gue belum siap buat kehilangan dia.
Tante, aku mau berangkat sekolah dulu ya.
Iya, mulai hari ini kamu nggak usah pakai mobil lagi kalau berangkat sekolah.
Kasih saya cepetan sini lempar.
Sesuai banget sama planning saya.
Ra, yuk masuk. Kita berangkat sekolah bareng aja.
Hah? Kamu ke sekolah?
Daripada di rumah nggak tapi kayak gitu.
Yang ada gue tambah sakit.
Yaudah, oke. Thank you.
Era, kenapa kita lewat sini? Ini kan bukan jalan ke sekolah.
Ra, lo pindah ke belakang ya. Gue mau jemput Glenn.
Kok kamu nanyain kabar aku sih?
Eh iya, masa Laura bilang dia tuh seneng banget loh kita makin mesra.
Iya, aku tuh seneng banget lihat kalian berdua barengan gitu deh.